Rizky, kamu kayaknya kakinya udah sembuh ya? Jadi besok kok nggak usah ngawal-ngawal sampai ke dalam kampus kayak gini ya? Kata siapa udah sembuh? Emang kamu yang ngerasa?
Rasain. Ini emang kalau dari luar emang kelihatan baik-baik aja, tapi dalamnya suka sakit banget. Eh, Rizky, Rizky, Rizky. Tuh kan. Kenapa Amira bisa melakukan tos itu? Jangan-jangan selama ini aku salah. Mungkin yang sebetulnya putriku adalah Amira, bukan Zahira. Tapi
Kalau begitu, berarti orang yang bernama Wisnu membohongi aku.
Ibu, Amira minta maaf karena harus nemuin papanya Rizky sekali lagi, Bu.
Tapi Amira penasaran banget.
Waktu Amira lakuin tos itu ke dia, sepertinya dia sangat kaget, Bu.
Dia kayak tahu sesuatu yang besar.
Jangan-jangan dia baru sadar kalau Amira ini anaknya karena Amira bisa tos itu.
Ya Allah, aku benar-benar gak bisa berhenti berharap kalau dia memang ayah.
Masalah anak ini memang betul-betul rumit.
Siapa yang bisa aku percaya?
Gimana aku bisa membuktikan siapa anakku yang sebenarnya?
Sebaiknya aku temui Amira di rumahnya untuk cari tahu.
Jangan-jangan itu Amira.
Kebetulan kalau begitu.
Permisi, Pak.
Saya dari petugas RT.
Bapak kan orang baru, Pak, di sini.
Sebaiknya Bapak lapor dulu lah ke RT.
Anduknya jatuh.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Saya mohon maaf, Pak Prabu.
Saya jadi nggak enak Pak Prabu sampai harus datang ke sini.
Untuk mengambil dokumen penting ini.
Seharusnya saya yang mengantarkan ini kepada Pak Prabu.
Ya nggak masalah, Bu Leni.
Saya memang butuh cepat karena mau langsung dibawa ke proyek.
Kebetulan saja saya lewat di sini.
Ya, kalau begitu saya langsung saja, Bu Leni.
Baik, Pak Prabu. Mari saya antar.
Oh iya, Pak Prabu.
Saya hampir lupa.
Kemarin saya ada menitipkan hadiah kecil untuk Jahira kepada Rizky.
Kira-kira Zahira suka nggak ya dengan hadiah itu?
Kalau memang suka nanti saya akan mencarikan yang lebih baik lagi.
Hadiah apa ya, Bu Leni?
Ke dalam kampus kayak
Kata siapa udah sembuh?
Emang kamu yang ngerasain? Ini.
Kalau dari luar emang.
Kelihatan baik-baik aja, tapi.
Dalamnya suka sakit banget.
Tuh kan, baru aja dibilangin.
Suka tiba-tiba nggak ada tenaganya sendiri.
Aku baru denger lo penyakit kayak gini.
Yaudah yuk ke kelas.
Mari Pak Prabu.
Bapak ada di sini juga.
Jangan sembarangan ya kamu.
Pak Prabu ini rekan bisnis saya.
Kamu main tegur-tegur sembarangan.
Gak sopan kamu.
Kamu kan cuma supir.
Itu kan bando yang saya berikan buat Jahira.
Kok bisa ada di kamu?
Kamu mencuri bando itu ya?
Jadi bando ini buat Zahira.
Eh, kamu jangan pura-pura nggak tahu ya.
Jangan-jangan kamu sengaja yang mengambil barang itu.
Mama kalau ngomong jangan sembarangan dong, Ma. Aku kok.

Saya mau memberikan bando itu sama kamu.
Makanya anak saya memberikan bando itu.
Mungkin Rizky nggak ngerti kali kalau bando ini memang buat Zahira.
Tapi kalau memang bener buat Zahira, saya lepas sekarang.
Enggak perlu, Amira.
Sudahlah, Bu Leni.
Mungkin ini cuma salah paham saja.
Nggak perlu diperpanjang dan nggak perlu sampai semarah itu.
Bukan begitu, Pak Prabu.
Amira ini memang selalu saja bikin masalah.
Saya nggak mau sampai kejadian ini terulang lagi.
Dan kamu Amira, simpan aja bando itu.
Gak mungkin Zahira mau dikasih barang bekas dari kamu.
Saya akan potong gaji kamu untuk masalah ini.
Ma, Mama tahu kan?
Di sini siapa yang salah?
Aku, Ma, yang salah.
Jadi kalau mama nggak suka, mama hukum aku dong.
Gini aja, Ma. Nanti aku beliin lagi buat Zahira ya.
Rizky, kamu jangan ikut campur ya.
Ini sudah keputusan.
Mama, biar ini juga jadi pelajaran buat kamu.
Lain kali kamu jangan sembarangan.
Pak Prabu, maaf ya.
saya jadi nggak enak sama pak prabu gara gara masalah ini
Gara-gara.
Tapi apa yang harus aku katakan nanti sama Amira?
Kalau aku bicara soal tos itu.
Mau gak mau aku harus kasih tahu dia.
Kalau aku bukan ayahnya Rizky.
Padahal masalah kedekatannya dengan Prabu Wijaya aja masih bikin ragu.
Belum lagi kalau nanti ketemu ibunya.
Ibunya belum tentu ngizinin aku ketemu.
Kebetulan ada dia.
Pak, sebentar, sebentar.
Bapak lihat kan apa yang dilakukan Amira sama saya?
Amira bisa melakukan gerakan ini, Pak.
Kenapa bisa begitu, Pak?
Bapak pernah bilang kalau Zahira itu adalah anak saya.
Tapi ternyata apa? Amira bisa melakukan gerakan tangan ini.
Kalian gerakan tangan ini, Pak.
Karena gerakan tangan ini tuh bisa menjadi kunci, Pak.
Ya karena kan memang.
Jangan-jangan memang benar kalau Amira adalah anak saya.
Sampai jumpa.